Akibat kelalaian pelanggan saat mengisi BBM, sebuah SPBU di Paciran Lamongan meledak dan habis terbakar.
Ledakan terjadi akibat pemilik mobil melaju sebelum selang pompa ditarik oleh petugas SPBU.
Inilah detik-detik terjadinya kebakaran SPBU di Paciran, Lamongan yang terekam kamera CCTV.
Kebakaran berawal dari sebuah mobil yang dikemudikan oleh Koirul Azman dan rekannya Fasih.
Warga Warulor, Kecamatan Paciran, Lamongan berniat mengisi BBM.
Saat itu, Koirul mengisi BBM jenis Pertamax di SPBU.
Saat petugas belum benar-benar selesai mengisikan BBM, tiba-tiba mobil melaju.
Sebenarnya, petugas SPBU sudah memberikan peringatan dengan menggebrak bodi mobil berulang kali.
Namun, mobil terus melaju dan menarik selang pompa atau nozzle yang masih tersangkut.
Petugas dan dispenser SPBU pun terseret sejauh 5 meter.
Hingga mengakibatkan kebakaran.
Operatornya itu sebenarnya sudah sesuai dengan SOP menurut saya.
Ada kelalaian di pihak pengemudi.
Tapi saat ini sudah ada etikat baik sama pengemudinya.
Sudah diselesaikan dengan secara kekeluargaan.
Sementara, Koirul Asman, pengemudi mobil meminta maaf kepada pihak SPBU.
Dan mengakui jika ia lalai hingga menyebabkan.
Saya tengok di digital sudah 200.
Saya lihat ke belakang juga sudah ada petugas yang lewat.
Akhirnya saya jalan gitu, Mas.
Tapi sudah jalan kok ada gebrak-gebrak.
Saya lihat ke belakang sudah terbakar, saya pergi.
Tidak ada korban jiwa dalam kebakaran tersebut.
Namun, pemilik SPBU mengalami kerugian sekitar 200 juta rupiah. Miftahul Ari.